Kita ke informasi lain setelah sempat ditunda sidang pra-peradilan yang diajukan keluarga ZA.
Mantan perawat National Hospital yang diduga mencabuli pasien digelar Selasa pagi.
Dalam sidang perdana ini, kuasa hukum penggugat langsung mengajukan pembuktian tanpa melalui replik.
Muhammad Soleh, penasehat hukum ZA, meminta Hakim Tunggal Cokorda Gede Artana.
Untuk langsung mengagendakan pembuktian dan pemeriksaan saksi-saksi.
Soleh mengatakan upaya ini dilakukan untuk memaksimalkan waktu yang tersisa.
Pasalnya pada Kamis 28 Maret nanti sidang pokok perkara ini digelar.
Begitu dakwaan sidang pokok perkara dibacakan, maka gugatan pra-peradilan tidak bisa dilanjutkan.
Penggugat hanya memiliki waktu tidak lebih dari 2 hari untuk menuntaskan sidang pra-peradilan.
Yang diajukan melawan penyidik Polrestabes Surabaya ini.
Winda Rimawati, istri ZA, berharap pra-peradilan bisa dituntaskan sebelum sidang pokok perkara.
Ia dan keluarga yakin ada kejanggalan dan ketidakprofesionalan.
Dari Polrestabes Surabaya.
Dalam menangani kasus suaminya.
Dari keluarga kita berharap di pra peradilan ini aja sudah ada putusan selesai.
Jadi nggak sampai ke pokok perkara.
Kami berharap seperti itu.
Dari awal penangkapan suami kan sudah banyak keganjilan, Pak.
Suami langsung ditangkap tanpa dijadikan saksi dulu.
Nggak ada bukti dan saksi yang dijadikan polisi.
Sampai sekarang juga.
Masih banyak keganjilan.
Termasuk surat penangkapan itu?
Surat penangkapan juga kita menerima malamnya.
Pagi kan suami ada penangkapan.
Baru malam keluarga menerima semua surat penangkapan itu.
Koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di Pengadilan Negeri Surabaya, Jawa Timur.
Farid, seperti apa jalannya sidang hari ini?
Jalannya sidang hanya berlangsung selama 10 menit.
Hakim tunggal tadi.
Persidangan langsung disahut oleh Muhammad Soleh.
Yang menyatakan bahwa dia memohon agar persidangan tidak lagi melewati fase replik dan duplik.
Yang memakan waktu setidaknya bisa 2 hari.
Dan ia berharap bisa langsung kepada pemeriksaan saksi dan barang bukti yang akan diajukan dalam persidangan.
Besok Soleh akan membawa beberapa dokumen yang bisa dijadikan bukti untuk diperiksa oleh hakim dalam persidangan besok.
Dan beberapa saksi sudah disiapkan.
Termasuk dua saksi dan dua saksi ahli untuk menguatkan gugatan yang sudah dilayangkan oleh keluarga ZA ini. Ini memang ada kacamata yang berbeda, Eva, terkait.
Kasus ini. Yang pertama, kalau dari sisi Polrestabes Surabaya sebagai penyidik kasus ini, kecepatan dalam proses penetapan tersangka dan juga P21 dan segera disidangkannya kasus ini merupakan prestasi bagi mereka karena kasus ini memang menjadi viral sehingga Polres ingin mempercepat kasus ini sehingga apa yang menjadi viral dan menjadi kegelisahan masyarakat bisa terjawab dalam proses persidangan. Namun bagi keluarga, kecepatan dalam penuntasan kasus ini
Jadi tanda tanya besar karena menurut keluarga ZA bahwa proses yang dijalankan oleh Polrestabes Surabaya tidak profesional.
Misalnya mereka mencontohkan penangkapan tidak disertai dengan surat penangkapan.
Sehingga penangkapan dilakukan terlebih dahulu.
Kemudian pada malam harinya keluarga baru menerima surat penangkapan dari kepolisian.
Ada beberapa hal yang juga menjadi keganjilan bagi keluarga ZA.
Termasuk selain surat penangkapan, ada juga keterangan yang disampaikan kepada keluarga yang menyebutkan bahwa.
Ketika ZA menjalani pemeriksaan, ZA sama sekali tidak didampingi oleh pengacara.
Ini bisa dilihat dari pengakuan ZA kepada pengacara yang hari ini mendampingi dalam proses pra peradilan ini.
Menyebutkan bahwa ZA baru menandatangani surat kuasa yang diberikan kepada pengacaranya.
Yang ditunjuk oleh kepolisian setelah menjalani pemeriksaan BAP.
Dan sudah ditandatangani BAP-nya, baru kemudian dia menandatangani surat kuasa pengacara.
Ini yang kemudian membuat banyak sekali tekanan yang dihadirkan.
Kepada ZA sehingga keluarga meyakini bahwa ZA dalam posisi yang sangat terdesak.
Sangat kesulitan dan sangat ketakutan ketika menjalani proses pemeriksaan.
Sampai akhirnya dia mengakui bahwa ada pelecehan seksual di sana.
Padahal di dalam pengakuan setelah BAP dia menyatakan bahwa dia dipaksa untuk mengaku.
Sehingga untuk memudahkan proses pemeriksaan dan memudahkan keringanan hukuman bagi dia.
Namun ketika dia sudah mendapatkan penasihat hukum yang sudah ditetapkan oleh keluarga.
Mengungkapkan semua keganjilan-keganjilan ini termasuk juga dugaan penganiayaan yang dilakukan oleh penyidik terhadap ZA.
Inilah yang harusnya dibuktikan dalam sidang pra peradilan.
Namun Eva, ada sedikit kekecewaan dari pihak keluarga.
Karena harusnya sidang pra peradilan dilakukan pada kemarin.
Namun ditunda karena pihak Polrestabes Surabaya tidak siap untuk mendengarkan replik dari penasihat hukum ZA.
Ini kemudian membuat satu hari molor dan tadi sudah dibuka.
Dan ini hanya menyisahkan waktu.
Tidak lebih dari 2 hari.
Tepatnya 1,5 hari.
Besok kemudian agenda pemeriksaan saksi dan bukti-bukti yang diajukan oleh pihak penggugat.
Dan pada hari Kamis otomatis adalah hari yang dimanfaatkan oleh pihak tergugat yaitu Polrestabes Surabaya.
Untuk menghadirkan saksi dan juga bukti yang sudah mereka siapkan untuk menghadapi pra peradilan ini.
Namun Eva, hari Kamis merupakan hari sidang pokok perkara perdana.
Yang harusnya memang hari ini.
Namun ditunda sampai hari Kamis.
Kalau kemudian pokok perkara pidana ini bisa menghadirkan ZA.
Dan kemudian ZA bisa dibacakan dakwaannya oleh jaksa penuntut umum.
Maka dipastikan proses pra peradilan yang sudah diajukan menjadi gugur.
Dan upaya dari keluarga dan penasihat hukum ZA untuk menganulir adanya sidang pokok perkara.
Dengan cara menggugat penetapan status tersangka ZA ini menjadi gugur dan sia-sia, Eva.
Terkait penundaan waktu sidang,
Ada dugaan kemudian Polrestabes Surabaya sebagai tergugat ini sengaja mengulur waktu hingga sidang pokok perkara digelar.
Apakah ada tanggapan?
Dari pihak Polrestabes maupun pengacara ZA?
Ya, setidaknya begitulah yang ditudingkan oleh pihak penasehat hukum ZA.
Yaitu Muhammad Soleh menyebutkan bahwa ada upaya untuk mengulur waktu.
Sehingga kasus ini langsung bisa masuk ke sidang pokok perkara.
Tanpa harus melalui pra-peradilan yang sudah diajukan pihak keluarga pada awal Maret yang lalu.
Namun yang jelas kalau kemudian dari kacamata keluarga menyatakan bahwa Polrestabes tidak profesional dan mengulur waktu.
Kalau dari sisi Polrestabes ini merupakan strategi bagi mereka untuk mempercepat proses pembuktian dalam sidang pokok perkara.
Sehingga memang ada dua kacamata yang berbeda dari pihak keluarga dan dari pihak Polrestabes.
Seperti yang saya singgung tadi misalnya, kecepatan dalam penanganan kasus ini termasuk juga P21 bahkan sampai kemudian diajukan dalam persidangan ini merupakan prestasi bagi Polrestabes Surabaya.
Namun di sisi lain bagi keluarga ada ketidakprofesionalan, ada ketidakhati-hatian dan ada perlakuan yang tidak cukup profesional.
Sehingga kasus ini menurut keluarga.
sehingga kasus ini tidak cukup profesional
Za tidak ditangani dengan baik karena berkaca dari kasus yang sama misalnya yang ditangani Polda Jawa Timur.
Seorang dokter yang bertugas di National Hospital juga diduga dilaporkan juga melakukan pelecehan seksual terhadap calon dari perawat yang akan bekerja di National Hospital.
Dan kasus ini sudah berjalan berbulan-bulan namun masih berjalan di tempat tanpa ada pemeriksaan dari pihak yang sudah dilaporkan.
berbeda dengan yang ditangani polresta besurabaya begitu tanggal dua puluh empat
Kasus ini viral di media sosial milik W, yaitu seorang korban.
W melaporkan ZA dan ZA satu hari kemudian ZA ditangkap dan kemudian ditetapkan sebagai tersangka.
Ini yang dianggap keluarga sebagai proses yang terlalu cepat, terlalu gegabah, dan terlalu tergesa-gesa.
Sehingga banyak sekali kejanggalan yang kemudian dilaporkan keluarga melalui gugatan pra peradilan yang besok kita akan menanti bagaimana kemudian jalannya pra peradilan.
Besok pra-peradilan bisa saja ditunda, Eva, kalau kemudian pihak tergugat yaitu
Polrestabes Surabaya tidak datang dalam pembacaan atau pemeriksaan saksi-saksi dan bukti yang nanti akan diajukan oleh pihak keluarga dan penasihat hukum ZA.
Baiklah, Miftah Farid melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur. Terima kasih.